Gus, tanggapannya tadi pertemuan Pak Surya Paloh dengan Pak Prabowo, Gus? Nggak ada.
Dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.